Siapa yang tak tergoda dengan kelezatan makanan khas warisan leluhur masyarakat Lampung Saibatin ini?
Gulai taboh namanya.
Memiliki cita rasa gurih, kuliner berbahan dasar ikan ini disajikan dengan santan, dengan sambal khas Lampung dan juga lalapan.
Untuk membuat gulai taboh cukup mudah.
Haluskan bumbu yang terdiri dari bawang merah, cabai merah, cabai rawit, jahe, kunyit, dan garam.
Proses penghalusan ini harus dilakukan menggunakan tangan karena akan mempengaruhi rasa jika dihaluskan memakai blender.
Bumbu halus ini kemudian disangrai hingga kering dan aromanya harum.
Setelah bumbu halus matang, kemudian masukkan santan cair dan dimasak sampai matang kembali.
Selama proses pemasakan ini, santan harus terus diaduk agar tidak pecah.
Setelah santan cair matang, baru dimasukkan ikan marlin atau yang di masyarakat Lampung disebut ikan tuhuk.
Masak ikan hingga santan kembali matang dan setelah itu masukkan santan kental.
Selama proses ini, santan harus selalu diaduk.
Keunikan masakan ini terletak pada penggunaan bumbu yang sederhana.
Selain itu, memasak gulai taboh juga tidak menggunakan bahan penyedap rasa apa pun.
Enak banget ya. Kebetulan ibu saya orang Lampung, sedangkan saya merantau di sini.
Jadi kadang kangen, pengen banget nih makan taboh.
Ternyata di sini ada.
Karena tabohnya Lampung kan beda sama taboh-taboh Padang.
Karena dia nggak terlalu berminyak segala macam.
Terus ikannya juga nggak amis.
Gulai Taboh ditetapkan sebagai warisan budaya tabenda oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Walaupun merupakan makanan sehari-hari, tidak mudah menemukan gulai taboh di rumah makan.
Hanya ada satu rumah makan di Bandar Lampung yang menyediakan menu gulai tabon.
Dari Lampung kita ke Kutai Kartanegara.
Di Pantai Panrita Palupi, kuliner khas Makassar Jalangkote digemari warga setempat, khususnya yang berlibur ke pantai.
Beda dengan pastel yang biasanya diisi dengan daging, jalangkote diisi dengan telur, kentang, wortel, dan mie putih.
Setelah dibentuk, jalangkote kemudian digoreng dengan minyak panas hingga warnanya kecoklatan.
Jalangkote pas disantap selagi hangat.
Menurut salah satu warga Tenggarong, Kutai Kartanegara, Jalangkote di Muara Badak ini menjadi ikon kuliner baru bagi masyarakat yang melintasi kawasan ini.
Rasanya masih makin terasa lengkap ya.
Tentunya pedas-pedas yang standar.
Selain jalangkote, di kios ini pun menjual risoles yang sudah populer di beberapa daerah di tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.